Konferensi tingkat tinggi G20 membuat Indonesia berbenah dalam hampir satu tahun terakhir.
Sejumlah gelaran acara dilakukan untuk menyukseskan perhelatan tahunan negara-negara G20.
Sekretaris Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian bahkan mengatakan total ada 438 event di 25 kota di Indonesia.
Dengan berbagai tingkatan level pertemuan sampai acara puncak 15 hingga 16 November 2020.
Dan puncak pertemuan sejumlah pemimpin dunia di Bali menjadi potret sejarah Indonesia dalam mengukuhkan posisi.
Bagaimana rekan-rekan pewarta merangkum perhelatan ini?
Bersama saya ada koresponden CNN Indonesia, ada Ruli Kurniawan di Nusa Dua, Bali.
Ruli, halo, selamat malam. Ruli, kita flashback ketika Indonesia menerima presidensi G20.
Dan melakukan kerja cepat untuk menyukseskan gelaran ini di Bali di tengah pandemi.
Kalau kita rangkum, bagaimana Anda melihat pemerintah Indonesia?
Mulai dalam persiapan menyambut tamu tamu negara penting sampai sekarang sudah digelar acara ini.
Ya, selamat malam Putra. Anda benar sekali apabila dikatakan bahwa Indonesia dalam posisi yang sulit.
Ketika menjadi presidensi G20 Indonesia ini memang sering sekali kita mendengarnya.
Bahkan Ibu Menlu Retno Marsudi pun juga mengatakan bahwa Indonesia dalam posisi yang sulit.
Karena kita berada dalam keadaan ataupun kondisi masih dalam kondisi pandemi.
Dan bahkan juga sudah terjadi pula perang antara Rusia dan Ukraina yang membuat geopolitical tension semakin hangat.
Semakin besar dan semakin terasa di sini.
Dan kalau kita melihat bagaimana respon Indonesia, yang jelas Indonesia pasti akan berusaha yang terbaik.
Setelah mendapat troika dari Italia menuju Indonesia.
Pastinya ada tanggung jawab yang coba akan dilakukan oleh Indonesia di sana.
Bagaimana agar presidensi G20 Indonesia bisa berjalan dengan baik, lancar, dan apa yang diharapkan sama-sama.
Adanya kata sepakat, deklarasi atau komunike ini bisa.
Kita sama-sama dengarkan dan juga rasakan.
Itu terbukti bahwa hari ini Presiden Joko Widodo mengatakan bahwa Indonesia berhasil mengeluarkan G20 Bali Leaders Declaration.
Ini adalah perjuangan dan juga panjang dari para seluruh orang yang terlibat di G20 Indonesia saat ini.
Dan kita bisa mengatakan ini adalah suatu perjuangan luar biasa.
Karena kita sama-sama di berbagai media mengangkat bahwa ada tension-tension yang terjadi.
Baik dari blok barat juga blok timur terkait dengan adanya invasi Rusia ke Ukraina.
Ada juga antara China dan juga Taiwan, dan juga banyak masalah lagi permasalahan yang di dunia.
Namun mereka akhirnya salah satu keberhasilan yang emang menjadi hands up dari dunia adalah Indonesia ternyata berhasil untuk mengundang 17 kepala negara untuk datang ke Bali untuk melaksanakan KTT G20 ini.
Itu mungkin salah satu keberhasilan juga yang mendapat apresiasi besar dari dunia internasional.
Dan terlebih lagi, sekali lagi saya katakan bahwa Indonesia berhasil mengeluarkan yang namanya.
G20 Bali Leaders Declaration. Perjuangan berat dan kita bisa menuju ke arah sana.
Dan tidak berhenti di sini karena nanti akan ada transfer knowledge dari para punggawa-punggawa G20 Indonesia ke troika berikutnya, yaitu ke India.
Saya rasa benar kalau tensinya begitu tinggi sampai tadi di awal Anda panggil saya Putra bukan Puspa.
Ruli, kalau ngomongin soal Bali Leaders Declaration tadi.
Kita dengar juga Presiden Jokowi sempat menyampaikan bahwa.
Ini sempat diperdebatkan, sempat bergejolak membahas ini salah satunya dalam paragraf mengenai perang Rusia-Ukraina.
Anda melihat perdebatan ini seperti apa?
Negara mana mungkin yang sempat tidak setuju dengan statement atau deklarasi yang kita buat?
Ya, Puspa, memang sejak bulan Februari Maret ketika memang terjadi invasi atau peperangan antara Rusia dan Ukraina ini bisa dikatakan.
Segala sesuatunya berubah.
Terjadi yang namanya krisis energi, terjadi yang namanya krisis pangan, bahkan terjadi yang namanya krisis ekonomi.
Ini menjadi sebuah perhatian dan juga perdebatan serius dari para kepala negara, kepala pemerintahan yang berada di G20 ini sendiri.
Bahkan kalau kita melihat sejak awal terjadinya perperangan dan krisis yang lainnya, itu menjadi sebuah tantangan besar bagi Indonesia.
Untuk bisa mencari jalan keluar dan juga.
Solusi untuk mengakomodir dan juga untuk membuat para negara-negara G20 keluar dari permasalahan tersebut.
Dan kalau kita melihat banyak sekali yang namanya working group, minister meetings yang sudah dilakukan, bahkan lebih dari ratusan yang dilakukan.
Pekerja-pekerja tersebut memang harapannya adalah di mana kita bisa menghasilkan namanya sebuah kesepakatan.
Memang bahkan dari ketika KTT berlangsung di hari pertama tanggal 15 November kemarin, tension sudah mulai terasa di sini.
Antara negara-negara dari G20 dari blok barat, G7 maksud saya dari blok barat terhadap dengan Rusia, juga ada China dan juga India di sana.
Namun kalau kita bisa melihat, namun akhirnya yang menjadi result utamanya adalah ternyata bisa dihasilkan sebuah kesepakatan.
Meskipun kalau kita lihat tadi pagi, di tengah, kita ingat sama-sama ketika Presiden Jokowi membuka gelaran KTT G20, statement pertama yang dikeluarkan Pak Jokowi adalah stop war.
Jangan sampai terjadi perang dingin di dunia lagi.
Dengan tension yang terjadi itu menjadi kata-kata yang terus diucapkan Jokowi ketika melakukan speech ataupun pidatonya di awal KTT berlangsung.
Baik di hari pertama tanggal 15 maupun di hari kedua di tanggal 16 ini.
Selalu diangkat oleh Presiden Jokowi bahwa stop war menjadi salah satu key point di sana.
Dan baru nanti akan disampaikan bahwa G20 ini memang harus berhasil.
Jangan sampai G20 Indonesia menjadi sesuatu yang gagal, bahkan menambah beban dunia lagi.
Dan kenapa kita bisa dikatakan harus berhasil?
Karena kita memiliki tanggung jawab, G20 memiliki tanggung jawab untuk mengeluarkan solusi dan juga mengeluarkan jalan keluar terkait dengan krisis yang terjadi di global.
Baik itu untuk krisis pangan, krisis energi, dan juga krisis ekonomi.
Ada poin-poin yang coba dibahas di sana untuk mengakomodir ataupun untuk mencari solusi dari krisis yang terjadi ini.
Mulai dari bagaimana kita menciptakan ketahanan pangan.
Bagaimana kita melakukan transisi energi.
Bagaimana kita melakukan transformasi digital.
Hal hal tersebut dibahas, didiskusikan, dan dikomunikasikan supaya keluar jalan keluar.
Dan inilah yang coba dirangkum semuanya dalam bentuk sebuah deklarasi yang dinamakan, di statementkan di sini sebagai G20 Bali Leaders Declaration.
Ada leaders kata yang di sana yang menjadi satu kata yang sangat utama di sana bahwa ini adalah kesepakatan dari para kepala negara, kepala pemerintahan dari negara-negara yang tergabung di.
Ruli, diinformasikan ada ribuan jurnalis.
Termasuk dari Indonesia dan dari internasional ini bergabung untuk mendapatkan informasi dari gelaran konferensi tingkat tinggi G20 di Bali.
Bagaimana kemudian perjalanan Anda?
Mungkin bisa diceritakan kepada kami perjalanan Anda sebelum tanggal 15 sampai 16 November.
Bagaimana pengamanan yang Anda rasakan?
Bagaimana bisa memasuki wilayah-wilayah di sana.
Karena tidak banyak orang yang bisa ikut menyaksikan gelaran ini secara langsung.
Yang pasti kita harus mendaftar terlebih dahulu, Puspa.
Karena kita harus mendaftar ke website G20, di mana kita harus menyampaikan bahwa akan ada credential letter yang kita terima di sana sebagai bukti bahwa kita adalah jurnalis yang nantinya akan meliput KTT G20.
Dan juga serangkaian rangkaian side event dan juga main eventnya pastinya.
Dan kalau kita melihat setelah kita mendapatkan akreditasi letter di sana, surat akreditasi sana, baru kita nanti akan mendapatkan ID card.
Saya tidak ada di saya sekarang.
Dan ada ID card yang akan kita dapatkan di sana.
Ini menjadi akses yang akan.
Multifungsi seperti itu. Nah, ini dia, oke, mohon maaf. Ini punya rekan saya, ini adalah ID card yang kita pakai sehari-hari di sini.
Ini menjadi bukti atau identitas kita sebagai media.
Dan sebelum kita akan masuk ke ruangan ini adalah ruangan media center yang terletak di Bali International Convention Center, Puspa.
Di mana Anda bisa lihat mungkin di belakang saya, di sini rekan-rekan media dari seluruh negara G20.
Yang diundang, kepala negara yang diundang untuk mengikuti agenda KTT ini berkumpul di sini.
Dan sejak tanggal 13 November mereka sudah mulai berdatangan ke Nusa Dua Bali.
Baik itu mereka datang secara mandiri diutus oleh agent kantor beritanya ataupun medianya.
Namun ada juga rekan rekan media yang memang ikut bergabung dengan delegasi delegasi dari negara mereka.
Dan di sini kita semua bekerja, di sini kita mencari informasi.
Di sini kita mencari narasumber-narasumber prominent yang akan menjadi bagian dalam menciptakan liputan-liputan untuk menyampaikan kepada dunia.
Inilah KTT G20.
November hingga 14 November kita terlebih dahulu kita melaksanakan agenda B20.
Di mana juga menjadi sebuah keberhasilan sendiri bagi Indonesia.
Di mana agenda B20 ternyata berhasil meningkatkan investasi Indonesia.
Karena memang bisnis 20 ini hasilnya adalah bagaimana kita bisa mengembangkan ekonomi.
Ekonomi dunia dengan beragam macam aspek dan elemen di dalamnya.
Dan pada tanggal 15-16 ini baru kita akan melaksanakan yang namanya KTT G20.
Dan para jurnalis yang ada di sini, mereka bisa dikatakan kita sudah datang ke sini sejak pukul 6 pagi dan baru pulang sekitar pukul 11 malam hingga 12 malam.
Karena tidak tiada saat, tiada waktu kita untuk bisa menyampaikan berita, untuk melakukan live report seperti ini dan juga untuk mewawancarai narasumber.
Dan yang menarik bahwa setiap hari kita harus melaksanakan antigen.
Karena apabila kita tidak melaksanakan antigen, maka kita tidak bisa mendapatkan akses untuk masuk ke dalam media center ini sendiri.
Namun yang menarik Puspa, selain kita berjibaku, bekerja keras di sini untuk menyiarkan, untuk melaporkan, untuk meliput segala rentetan acara-acara yang ada di KTT G20 ini.
Namun di sini kita memang dimanjakan dengan makanan makanan yang luar biasa mewah, luar biasa melimpah.
Dan itu menjadi penyemangat kita nampaknya ketika kita melakukan.
Peliputan di wilayah BICC ini sendiri.
Dan tidak hanya itu, mungkin kita sudah banyak mendengar juga bahkan di sini juga ada tempat pijat apabila kita mengalami pegal di pundak ataupun di kaki.
Karena itu kita berlari-larian seperti itu, disediakan juga tempat pijat di sini.
Namun yang jelas di Bali International Convention Center ini sendiri memang ada beberapa spot di mana kita bisa berkumpul di sini.
Bahkan Anda bisa lihat di belakang saya ada spot di sana, mungkin Anda bisa lihat di ujung sana.
Itu adalah salah satu spot di mana kita biasa.
Untuk melakukan live report dengan ada tagline G20 di akrilik di sana.
Nah, ada dengan mungkin rekan dari mungkin saya tidak tahu dari wilayah mana.
mereka sedangkan live report di sana
Itu kita lakukan hampir setiap hari di sini.
Dan Anda bisa lihat juga di sebelah sana ada screen yang sangat besar.
Yang saat ini kita melihat adanya kapal di sana.
Mungkin kita sedang melihat atau menonton delegasi ataupun kepala negara.
Yang akan bertolak menuju ke negara mereka.
Dan screen yang di belakang saya ini adalah screen yang nanti akan menampilkan.
Seluruh agenda aktivitas KTT G20.
Tidak semua agenda bisa kita tonton atau kita angkat karena memang tertutup untuk media.
Namun jangan khawatir karena kita tetap mendapatkan rilis informasi terkait.
Apa yang sedang dilakukan, apa yang sedang terjadi di KTT G20 ini sendiri.
Dan kalau kita melihat di sini, ini adalah rekan-rekan wartawan sudah berkumpul di sini.
Di mana ada bagian di mana kita juga disediakan komputer sendiri.
Dan juga ada kabelan untuk memudahkan kita untuk

Ataupun mendownload tiap video ataupun gambar yang dibutuhkan untuk memperkaya.
Berita ataupun informasi kepada pemirsa.
Jam bekerja non-stop untuk memberikan informasi kepada kami.
Kepada masyarakat mengenai gelaran KTT G20 ya.
Kita tahu pewarta terbiasa mengikuti kegiatan kegiatan dari pemimpin negara.
Khususnya dalam acara ini di setiap agendanya.
Tapi yang viral hari ini yang menarik, Ruli.
Kenapa Menteri PUPR bawa-bawa kamera ikut dalam rombongan?
Presiden, ada diskusi apa dengan rekan-rekan media?
Sampai Pak Bas bawa-bawa kamera selayaknya pewarta.
Baik, sebenarnya ada yang menarik, Puspa.
Mungkin tidak hanya terkait dengan Pak Basuki yang mengenai tank kamera.
Bahkan dengan topi yang terbalik.
Bahkan ketika Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau hadir di B20.
Itu lobby B20 itu langsung berteriak untuk menyambut datangnya.
Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau.
Dan juga bahkan.
Ketika Justin Trudeau di sini ditampilkan sedang datang untuk menikmati.
Welcoming dinner di Garuda Wisnu Kencana dengan baju batik berwarna merah jambu.
Ada tepuk tangan yang keluar dari rekan-rekan wartawan yang hadir di media center ini sendiri.
Nah, itu menjadikan salah satu momen-momen di mana kita bisa menikmati hal-hal kecil tersebut.
Membuat kita merasakan fun ataupun meringankan beban kerja kita di sini.
Nah, terkait dengan Pak Basuki sendiri.
Memang itu menjadi sesuatu.
Yang menarik juga kita bahas di sini.
Puspa, kalau kita melihat memang tidak semua kepala negara memang hadir di acara mangrove tadi pagi.
Dan kalau kita melihat Pak Basuki ada hadir di sana.
Sempat tertangkap kamera, membawa kamera.
Dan juga dengan topi yang terbalik.
Bakal berdesak-desakan untuk mencari atau mengambil angle foto yang menarik untuk bagi Pak Basuki sendiri.
Itu menjadi satu momen yang bagi wartawan Indonesia itu cukup menarik di sini.
Bahkan ada beberapa wartawan yang saya lihat sempat memoto-moto dari screen yang besar tersebut.
Dan juga membuat tepuk tangan.
Riuh juga di sini adalah ketika kita melihat adanya prosesi penanaman bakau.
Di mana kepala negara yang hadir di hutan mangrove.
Mereka memacul tanah di sana.
Bahkan kita lihat bagaimana Presiden Joe Biden itu memacul tanah gitu dengan ini.
Dan juga ada beberapa pacul yang ternyata harus terlempar di sana.
Ini kita seakan akan berpikir bahwa luar biasa Indonesia ternyata bisa membuat para pemimpin negara itu untuk macul di hutan mangrove.
Namun itulah menjadi salah satu.
Bagaimana Indonesia berusaha untuk menampilkan sesuatu.
Yang baru di sana.
Bahkan untuk hutan mangrove Taruan ini sendiri.
Ini adalah suatu contoh kepada dunia bagaimana Indonesia sangat concern terkait dengan iklim dan juga terkait dengan limbah plastik.
Dan mudah-mudahan apa yang coba disampaikan tadi pagi.
Dalam penanaman mangrove ini bisa diimplementasikan untuk negara lain di dunia.
Bagaimana kita harus menjaga lingkungan kita dan juga menjaga iklim kita.
Oke, di luar tadi gambaran-gambaran menarik.
Gambaran-gambaran menyenangkan yang terjadi dalam gelaran KTT G20.
Ini kita harap keseriusan Indonesia dan juga negara-negara G20.
Dalam tadi Bali Leaders Declaration.
Ini bisa benar benar direalisasikan dalam beberapa tahun mendatang.
Dan tadi pemulihan ekonomi pasca pandemi semakin.
Silakan.
Tapi penting Puspa, ternyata memang peran.
Hasil dari deklarasi ini sendiri tidak lepas dari peran negosiator.
Tadi juga Bu Retno Marsudi menyampaikan bahwa.
Negosiator-negosiator Indonesia memiliki kapabilitas yang luar biasa sekali.
Memiliki trust dari beberapa negara.
Bahwa kita bisa menjadi.
Negosiator yang handal.
Sehingga berhasil untuk membawa para kepala negara datang ke Indonesia.
Untuk langsung berdialog di sini.
Dan akhirnya menghasilkan sebuah kesepakatan.
Dan nanti juga pastinya akan ada beban yang besar sekali.
Bagaimana hasil dari deklarasi ini bisa diimplementasikan.
Dengan baik sekali, dengan tepat sekali.
Terutama buat Indonesia.
Karena bagaimanapun gelaran G20 ini adalah gelaran yang luar biasa besar.
Luar biasa mahal.
Harapannya adalah hasil yang dicapai saat ini.
Dengan adanya G20 Bali Leaders Declaration ini.
Tidak hanya berhenti di sini.
Tapi bisa juga diimplementasikan ke Indonesia.
Bagaimana kita bisa meningkatkan perekonomian kita.
Dengan peningkatan UMKM, dengan transformasi digitalnya.
Bagaimana kita juga bisa mengatasi ketahanan pangan di sana.
Dengan adanya industri pupuk yang baru di sana.
Bagaimana kita bisa melakukan transisi energi sana.
Untuk mencapai net zero emission kita di tahun 2060.
Dan juga bagaimana kita bisa melakukan transisi.
Dan juga transformasi digital supaya harapannya bisa membantu.
Peningkatan pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Karena memang tahun 2023 diprediksi kita akan mengalami.
Dan harapannya mungkin akan lebih dari situ.
Apabila kita bisa mengimplementasikan hasil dari G20 ini sendiri.
Jangan sampai hasil G20 ini hanya menjadi lembar-lembaran semata.
Yang penting sini adalah bagaimana kita, bagian pemerintah terutama.
Bisa mengaplikasikan apa yang dicapai.
Apa yang dihasilkan dari deklarasi G20 ini.
Untuk kemaslahatan seluruh bangsa Indonesia.
Oke, terima kasih banyak koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan.
Selamat kembali bertugas, mungkin kalau pegel bisa pijit-pijit dulu tadi ya.
Terima kasih, selamat malam.